Kami akan bergabung kembali dengan produser lapangan CNN Indonesia Ratih Aulia di gedung KPK Jakarta.
Ratih, apakah saat ini sudah ada perwakilan dari KPK yang berusaha keluar untuk melakukan audiensi terhadap dengan massa di luar?
Ya, tadi baru saja Deputi Pencegahan KPK Pahala Nainggolan sempat keluar dari gedung KPK.
Namun nampaknya mereka tidak menemui para pendemonstrasi.
Melainkan mereka melakukan koordinasi dengan wadah pegawai KPK.
Ini ketuanya ada Yudi Purnomo dan juga dengan pihak kepolisian.
Nampaknya audiensi tersebut tidak melibatkan satu orang pun dari para demonstran yang tadi melakukan demonstrasi di depan gedung KPK.
Dan audiensi sampai dengan saat ini masih berlangsung, Aldi.
Dan dapat dilihat di belakang saya saat ini, para polisi sudah menertibkan para pendemonstrasi.
Yang nampaknya masih juga belum bubar.
Masih ada di sebelah kanan saya bisa dilihat.
Mereka masih berkumpul di sana.
Kemudian mungkin sudah berkurang jumlah dari para demonstrasi.
Dari yang tadi adanya aksi ricuh sampai dengan sekarang sudah tidak sebanyak.
Yang tadi namun tidak seluruhnya bubar.
Ini mereka masih ada.
Di sana saya masih menghafal beberapa wajahnya yang tadi melakukan demonstrasi.
Mereka masih ada di depan di sini.
Namun nampaknya mereka sudah tidak melakukan aksi demonstrasi lagi.
Dan di sini juga di depan saya saat ini dilihat ada.
Dan kita dapat melihat sekarang nampaknya pihak polisian sedang melakukan konsolidasi terkait dengan
Pak. Pasang itu. Ya.
Pak, boleh izin, Pak?
Siapa yang mewakili?
Tunggu dulu, tunggu dulu. Tunggu dulu, tunggu dulu.
Belum, belum, nanti.
Oke, nampaknya pihak kepolisian masih meminta para awak media untuk menunggu dan masih belum memberikan statement apa pun.
Terkait dengan demonstrasi yang dilakukan hari ini, Aldi.
Namun konsolidasi terkait dengan demonstrasi ini masih terus dilakukan oleh pihak kepolisian dan juga oleh pimpinan KPK.
Tadi sempat dilihat Deputi Pencegahan KPK Pahala Nainggolan keluar.
Kemudian juga ada ketua dari wadah pegawai KPK Yudi Purnomo juga sempat melakukan konsolidasi dengan pihak kepolisian.
Dan konsolidasi sendiri terjadi di dalam gedung KPK.
Sedangkan pihak kepolisian sendiri melakukan konsolidasi di luar gedung KPK.
Ini, Aldi. Ratih, lalu saat ini kalau Anda melihat situasi
Di depan gedung KPK sendiri, kemudian di sepanjang jalan di depan.
Apa nama itu unjuk rasa terkait dengan hasil keputusan dari Pansel Capim KPK dengan pegawai atau wadah dari KPK.
Tapi dapat bisa kita atasi situasinya dan sekarang ini situasi dalam keadaan kondusif.
Tadi ada tiga aliansi berarti ya Pak ya?
Ya betul, ada tiga aliansi. Tiga aliansi tersebut yang mendukung keputusan Pansel Capim KPK.
Bagaimana Pak penindakannya? Karena kan mereka tadi sempat berupaya untuk merusak gedung KPK, melempari dengan batu, kemudian juga membakar seluruh karangan bunga. Bagaimana penindakan dari polisi, Pak?
Nanti akan kita lihat, tadi ada dokumentasi baik foto maupun video, kemudian pelaku-pelakunya nanti akan kita identifikasi, kemudian kita bukti-bukti yang lainnya akan kita kumpulkan.
Kalau memang ada yang barang dirusak atau ada yang dibakar, nanti akan kita kumpulkan bukti-buktinya.
Pas sudah.
Berarti ini lanjut ke pemeriksaan bukti-bukti ya, Pak? Sudah.
Yang diamankan, Pak?
Untuk sementara belum ada yang kita amankan, tapi akan kita dalami, saksi-saksi akan kita periksa, kemudian barang bukti yang lainnya akan kita kumpulkan.
Barang buktinya.
Yang barang-barang yang dibakar, kemudian batu yang dilemparkan dan sebagainya.
Pak, kalau aksi kekerasan terhadap wartawan sendiri, Pak, yang meliputan gimana? Tadi sempat ada yang dipukul loh, Pak.
Ya.
Nanti akan kita dalami.
Dilempar.
Mana itu, Pak?
Akan kita dalami.
Kalau memang ada dari rekan-rekan wartawan yang mengalami kekerasan, nanti akan kita dalami.
Nanti saksi-saksi kita periksa, silakan rekan wartawan yang terkena kekerasan membuat laporan, kemudian dibuat visum dan dilaporkan ke kita.
Nanti akan kita tindak lanjuti dengan proses penyidikan.
Mereka tergabung dalam aliansi apa saja, Pak, dan dari mana mereka ini, Pak? Apakah mereka
Apakah mereka sebuah komunitas yang terdaftar, Pak?
Karena mereka tidak menamai secara gamblang mereka dari komunitas apa.
Ya, memang ada tiga aliansi tersebut ya.
Aliansi, tiga aliansi tersebut yang melakukan unjuk rasa pada hari ini.
Nanti akan kita dalami nanti latar belakang aliansi tersebut.
Apa ada masalah?
sudah diterdaftar sudah lapor ke pihak kepolisian
Pak, sudah terdaftar, sudah lapor ke pihak kepolisian? Iya, apakah sudah ada izin dari pihak kepolisian?
Ada pemberitahuan terhadap adanya akan ada aksi di depan gedung KPK kepada pihak kepolisian, Pak?
Ya, nanti pemberitahuan sudah ada.
Nanti akan kita dalami lagi.
Saya kira itu rekan-rekan ya.
Terima kasih ya.
Rasa lebih banyak nih Pak daripada para personil.
Jaga-jaga, Pak, jadi sehingga para pengunjuk rasa bisa menerobos masuk ke gedung KPK, Pak. Apakah itu sebelumnya tidak dalam
apakah itu sebelumnya tidak dilakukan penyampaian pada penyidikan rasa sendiri pak
Terkait dengan jumlahnya, Pak? Ya.
Pemberitahuan sudah ada.
Jumlahnya sudah kita ketahui.
Memang awalnya mereka.
Melakukan aksi secara damai.
Cuman ternyata di luar perkiraan mereka melakukan upaya kekerasan.
Berarti terdaftar ya Pak mereka aksinya atau tidak?
Pak, kalau boleh tahu jumlahnya berapa ya, Pak?
Jumlahnya berapa orang, Pak?
jumlahnya sekitar tiga ratus orang
300 orang. Pak, tadi ada.
Sejumlah pengunjuk rasa yang melakukan pelemparan batu, namun kita bisa melihat saksikan sendiri tidak ada terjadi penangkapan maupun aksi provokator.
Terhadap pengunjuk rasa itu sendiri.
Alasannya kenapa, Pak? Sehingga
Terjadi dilakukan perulangan kembali, terus pelemparan batu hingga kita bisa ngeliat juga. Ya.
terus pelemparan batu
kita bisa melihat juga

Ya, kita kan ada beberapa metode ya.
Juga berdasarkan kekuatan personel yang ada.
Juga situasi yang ada.
Jadi ada pertimbangan-pertimbangan yang khusus.
Yang jelas sudah kita dokumentasikan, nanti pelaku-pelakunya akan kita cari.
Ini yang mengamankan ada petugas gabungan dari mana saja, Pak?
Terima kasih rekan-rekan ya.
Pak.
Boleh ada. Kapolres Jakarta Selatan.
Ngomong.
Kalau mau digantiin doorstop doorstopnya bilang ya.
Nanti habis Ratih ganti Maria ya.

di capek kayaknya rati nih
Baik, baru tadi Anda sudah menyaksikan bagaimana keterangan dari pihak kepolisian.
Itu Kombes Pol Basoni Purnomo yang merupakan Kapolres dari Jakarta Selatan yang tadi dalam.
Keterangannya menyatakan bahwa awalnya massa yang diestimasi berjumlah 300 orang ini melakukan.
Aksi damai, namun sampai saat ini tidak diketahui dan tidak ada dilakukan penangkapan terhadap.
Provokator yang melakukan aksi lempar batu dan berujung ricuh.
Di depan gedung KPK begitu. Dan tadi juga dikatakan oleh Kapolres Jakarta Selatan bahwa ada tiga
Aliansi mahasiswa yang tergabung dalam aksi di depan gedung KPK ini, yang intinya adalah mendukung.
Pengangkatan Irjen Firly Bahuri sebagai Ketua KPK dan juga mendukung revisi Undang-Undang KPK.
Kita akan kembali menuju ke Rati Aulia, produser lapangan CNN Indonesia.
Ya, selamat siang.
Laldi, dapat dilihat.

Sudah ada pernyataan dari Kapolres Jakarta Selatan, Kombes Pol Bastoni, di mana ia menyatakan bahwa
Kira-kira estimasi massa yang melakukan aksi demonstrasi adalah sekitar 300 orang, dan memang ini tadi saya sempat
Menanyakan apakah ini sudah mendapatkan izin untuk melakukan demonstrasi atau tidak.
Tadi ia menyebutkan bahwa sudah mendapatkan izin dan memang juga sudah mengetahui akan adanya demonstrasi ini.
Namun tadi juga sempat ditanyakan oleh rekan media apakah sudah ada yang ditangkap terkait dengan kerusuhan.
Yang mereka lakukan di depan gedung.
KPK ini nampaknya tidak ada satupun yang sudah dilakukan penangkapan oleh pihak kepolisian dan mereka katanya masih akan terus menyelidiki.
Baik dari saksi maupun dari barang bukti berupa batu dan sebagainya.
Jadi sampai dengan saat ini belum dilakukan adanya penangkapan.
Dan tadi juga sempat juga disebutkan bahwa beberapa rekan wartawan mempertanyakan mengapa tadi tidak ada penambahan jumlah personil dari pihak kepolisian.
Yang mengakibatkan ricuh ini sampai dan masuk ke dalam gedung KPK.
Yang menyebabkan para wartawan dan juga pegawai KPK juga terkena juga imbasnya.
Tadi namun pihak polisi sendiri tidak menjawab terkait dengan hal seperti itu.
Ia tidak menjawab terkait mengapa tidak ditambahnya personil.
Kemudian konsolidasi damai juga masih terus dilakukan.
Di dalam ada Deputi Pencegahan Pahala Nainggolan, ada juga Yudi Purnomo yang merupakan Ketua Wadah Pegawai KPK.
Sampai sekarang masih melakukan konsolidasi.
Namun belum diberitahu.
Terkait dengan apa saja yang mereka bahas saat ini, karena nampaknya dapat kita lihat kondisi di gedung KPK sendiri saat ini masih cukup ramai.
Tidak seperti biasanya.
Sangat terlihat di sini bekas-bekas aksi pembakaran yang dilakukan oleh para berdemonstrasi.
Kemudian masih ada polisi yang juga berjaga.
Dan juga masih dilihat juga masih sudah adanya para pegawai KPK dan petugas kebersihan yang melakukan pembersihan terkait dengan diselesaikannya.
Terkait dengan selesainya demonstrasi ini.
Dan ini dapat dilihat juga ya Aldi, di sini terdapat poster permintaan dari mereka itu salah satunya.
Selain Novel Baswedan, mereka juga meminta wakil pimpinan KPK Saud Situmorang untuk mundur.
Karena menurut mereka telah melakukan pembunuhan karakter.
Dengan menyebutkan bahwa Irjen Firly Bahuri melakukan pelanggaran kode etik berat.